Memasuki hari ke-10 setelah banjir bandang, 19 korban hilang masih belum ditemukan.
Dan ini sebagian besar warga Cimacan mulai membenahi kampung mereka.
Banjir bandang telah usai, namun masih menyisakan kenangan pahit bagi warga yang kehilangan anggota keluarga.
Enti salah satunya, anaknya Supriyatna masih belum ditemukan.
Cepat ketemu anak saya, tahu dari mananya, cepat ketemu.
Umur berapa, Bu?
Supriyatna hanyut terseret arus saat berusaha menyelamatkan putrinya Nurfika yang saat itu masih berada di dalam rumah.
Meski istri dan putra pertama Supriyatna.
Yang berusia 5 tahun selamat dari terjangan banjir, Nurfika tak tertolong.
Jenazah bocah berusia 4 tahun tersebut ditemukan sehari setelah banjir bandang.
Enti dan keluarga telah mendatangi Rumah Sakit Guntur untuk tes DNA.
Ia berharap jenazah anaknya yang berusia 34 tahun segera ditemukan agar dapat dimakamkan dengan layak.
Meski masih ada yang kehilangan keluarga seperti Enti,
Kampung Cimacan kini mencoba bertahan dan melanjutkan kehidupan.
Bersama tim gabungan Satgas Penanggulangan Bencana,
Warga Cimacan gotong royong memulihkan sarana prasarana di desa mereka.
Banjir bandang yang menimpa Kampung Cimacan, Garut terjadi pada Selasa malam 20 September 2016.
Hingga kini, 19 korban hilang masih belum ditemukan.
Dan untuk mengetahui informasi terbaru terkait hilangnya korban banjir bandang Garut,
Kita telah terhubung dengan koresponden CNN Indonesia, Roni Satria.
Sepertinya cuaca di sana sangat kondusif dan di belakang Anda pemandangannya sangat indah ini.
Bagaimana proses evakuasi korban sendiri?
Iqbal dan Anissa, selamat
Ya, pencarian korban di hari ke-11 ini masih terus dilakukan oleh tim SAR.
Namun memang belum membuahkan hasil hingga hari ke-10 kemarin.
Dan kalau kita lihat hingga jumlah masih 19 yang diperkirakan masih berada di sekitar Waduk Jatigede Kabupaten Sumedang.
Yang menjadi titik fokus pencarian dari tim SAR saat itu.
Dan kalau kita lihat beberapa penghalang ataupun hambatan.
Banyak sekali sampah-sampah kayu di kawasan Waduk Jati Gede tersebut.
Yang perlahan sedikit.
Sedikit diangkat oleh tim SAR.
Baik dengan menggunakan eskavator apung dan juga dengan menggunakan jangkar tali.
Sehingga sedikit demi sedikit kayu-kayu ini dikembalikan ke daratan.
Untuk bisa melihat apakah ada jenazah yang tertimbun di bawahnya.
Ini yang cukup menyulitkan mengingat ini daerah kawasan rendah ataupun hilir.
Sehingga banyak sekali sampah-sampah dan juga terlebih dari hal itu.
Ada kayu-kayu, bambu dan juga ranting-ranting yang banyak sekali berada di sekitar sana.
Sehingga juga sulit bagi para
Tim SAR untuk bisa mencari di mana lokasi jenazah.
Namun dari tim SAR sendiri terus melakukan upaya pencarian ini.
Meskipun cuaca beberapa hari ini bisa dikatakan cukup cerah.
Tidak ada lagi hujan seperti pada tanggap darurat tahap pertama.
7 hari pertama hampir setiap harinya hujan dari sore hari hingga malam hari.
Namun berbeda dengan beberapa hari saat dari 3 hari yang lalu.
Hujan bisa dikatakan intensitasnya cukup rendah dan setiap harinya bisa dikatakan cerah.
Nah, untuk jumlah sendiri ataupun.
Yang penting sekarang kita lihat adalah selain dari evakuasi dan juga bagaimana penyelamatan korban yang sudah diungsikan.
Tentu tanggap darurat ini juga terkait dengan pemulihan sarana dan prasarana.
Kemarin saya melihat di salah satu kampung Cimacan.
Di mana ini merupakan salah satu titik parah dari terjangan banjir bandang Garut ini.
Dan di sana mereka sudah mulai melakukan upaya pembangunan desa mereka kembali.
Membangun MCK, bagaimana mereka saling bergotong royong bersama Satgas Penanggulangan Bencana.
Mereka berupaya untuk.
Survive seperti itu, karena kalau kita lihat tentu saja masa pengungsian sekitar 2 hingga 3 bulan yang diperkirakan.
Tentu tidak akan bisa membuat mereka bisa beraktivitas.
Dan inilah salah satunya cara rehabilitasi secara perlahan dengan memberikan aktivitas-aktivitas yang membuat mereka sendiri saling bantu-membantu.
Membuat dapur umum dan juga bagaimana mereka bisa dengan menggunakan fasilitas-fasilitas yang ada.
Yang dibantu oleh para relawan, dan itulah yang membuat mereka bisa sedikit demi sedikit mulai mengurangi rasa trauma.
tapi kita tidak mengiris pada apa yang masih terjadi di antara mereka

Ya, Roni, terkait dengan korban jiwa.
Jika kemarin ada yang masih belum teridentifikasi, apakah kini sudah teridentifikasi semua kah?
Dan apakah terkait juga dengan pengungsi yang tadi Roni sudah ceritakan?
Bagaimana dengan kondisi kesehatan mereka? Meskipun mereka ini merupakan berita baik juga.
Bahwa aktivitasnya mereka mencoba untuk kembali normal dan juga membangun sarana publik begitu.
Sarana prasarana.
Publik. Namun bagaimana dengan
Kesehatan mereka apakah masih ada yang dirawat?
Atau juga bagaimana ini untuk yang sakit atau luka ringan kemarin, Roni?
Ya, untuk wilayah-wilayah pengungsian kalau kita lihat ada 12 titik pengungsian di Garut ini.
Namun beberapa yang terkonsentrasi di Islamic Center, kemudian di Korem, ada juga yang di Rusunawa.
Biasanya medis yang ada di sana berada 24 jam.
Sementara untuk di kawasan Cimacan tempat saya kemarin melaporkan.
Di sana hanya didatangi oleh puskesmas keliling.
Jadi setiap harinya ada satu ambulans bersama beberapa dokter dan juga perawat.
Yang datang untuk melakukan pengecekan kesehatan kepada masyarakat ataupun pengungsi yang berada di sana.
Puskesmas keliling ini tidak berada 24 jam, hanya dari pagi hingga siang hari.
Kemudian demikian selanjutnya setiap harinya.
Mungkin agak berbeda dengan pengungsian-pengungsian yang jumlahnya cukup besar.
Biasanya mereka selalu standby di sana selama 24 jam.
Nah, masalah-masalah kesehatan tentu saja.
Di Cimacan ini terlihat lebih bisa dikatakan masalah keseharian.
Seperti batuk, flu, dan juga pilek seperti itu.
Namun bisa diatasi sejauh ini.
Mengingat mereka setiap hari juga sudah mulai diberikan makanan.
Suplai makanan bisa dikatakan cukup baik.
Termasuk juga medis ini.
Sehingga mungkin ini tidak menjadi lagi penghalang, bisa dikatakan seperti itu.
Namun mereka kalau dibicarakan tentang relokasi.
Ini hal hal yang berbau jangka panjang.
Kalau kita tahu bahwa Kementerian PUPR ketika datang bersama Presiden Joko Widodo.
2 hari yang lalu ke Garut ini.
Menyatakan bahwa akan dibangun dua tower di Garut ini.
Untuk menambahkan satu rusunawa yang sudah ada dengan kapasitas 98 unit.
sembilan puluh delapan kepala keluarga maksud saya
Dan dua tower ini nantinya akan berkapasitas masing-masing 96 unit.
Dan tentu saja ini tidak mencukupi, Anissa dan Iqbal.
Kalau kita lihat dari 2.525 pengungsi yang masih mencari tempat relokasi.
Untuk bagaimana mereka melangsungkan ataupun melanjutkan kehidupan mereka.
Kemarin saya berbincang dengan para warga.
Mereka bersikukuh untuk tidak mau direlokasi dengan alasan yang berbeda-beda.
Ada yang mengatakan bahwa mereka sudah lama tinggal di kawasan tersebut.
Dan ini menjadi hak milik mereka.
Dan mereka ingin diganti dengan sesuatu yang sesuai.
Dan tidak mau membayar lagi ketika di Rusunawa.
Ada juga yang mengatakan bersedia.
Ada yang bermacam-macam.
Intinya mereka hanya ingin bagaimana sesuatu yang bisa terbaik buat hidup mereka ke depan.
Karena mungkin trauma juga ya.
Ataupun secara psikis mereka juga cukup.
Terganggu.
Dalam hal ini mengingat kondisi banjir bandang tersebut yang terjadi pada 20 September silam.
Cukup mengganggu, bisa dikatakan memberikan rasa trauma yang cukup tinggi bagi mereka.
Iqbal dan Anissa.
Baik, terima kasih informasinya Roni Satria.
Langsung dari Garut, Jawa Barat.
Dan tentunya kita berharap mereka tetap menjaga kesehatan masing-masing ya.
Karena ini sudah hampir 2 minggu.
Otomatis sangat rentan sekali dengan berbagai macam penyakit yang akan ditimbulkan nanti.
Dan tentunya ada PR yang panjang juga mengenai restorasi, relokasi, dan juga trauma healing.
Itu yang paling penting untuk para pengungsi yang survive.
Namun dari pengalaman yang kemarin saat saya ke Garut, Jawa Barat.
Memang juga harus dihindari itu area dari penyisiran korban.
Penyisiran korban.
Ya, betul sekali.
karena kan masih ada sembilan belas orang yang hilang
Juga ini terkait dengan masalah kesehatan.